Petugas Polrestabes Surabaya menggelar razia sejumlah ex-Wisma lokalisasi Moroseneng di Sememi, Surabaya.
Hasilnya, petugas mendapati 5 orang pekerja seks komersial kedapatan melayani pria hidung belang di kamarnya.
Seorang pekerja seks komersial di Wisma Eks Lokalisasi Moroseneng ini langsung menangis saat petugas hendak membawanya ke mobil patroli.
PSK ini merupakan satu di antara empat PSK lainnya, beserta satu mucikari yang terjaring razia petugas dalam razia di Sememi, Moroseneng, Surabaya.
Meski telah resmi ditutup.
2011. Hasilnya petugas mendapati satu rumah eks lokalisasi masih beroperasi melayani sejumlah pria hidung belang.
Selain merazia sejumlah PSK, petugas juga menyita puluhan botol miras dari sebuah warung yang tak jauh dari lokasi Wisma.
Razia ini sengaja digelar untuk menanggapi banyaknya laporan warga yang diresahkan dengan masih beroperasinya sejumlah eks-wisma lokalisasi.
Setelah kami patroli dan kami telusuri, ternyata kita bisa mengamankan 5 orang yang diduga.
Adalah pekerja seks komersial dan satu orang sebagai pemilik rumah yang menyediakan tempat untuk prostitusi.
Selanjutnya sejumlah PSK beserta mucikari ini langsung dibawa ke kantor Mapolres Surabaya untuk menjalani pembinaan lebih lanjut.